Praktek aborsi ilegal yang berpraktek di Klinik Bekasi Medical Center Bekasi Timur, Kota Bekasi diduga melibatkan banyak pihak.
Warga di sekitar klinik menyebutkan pemilik klinik yang kini buron.
Memberi imbalan Rp300.000 kepada warga yang mengantar pasien ke klinik tersebut.
Warga sekitar Jalan Juanda, Bekasi Timur mendukung upaya polisi membongkar praktek aborsi di klinik tersebut.
Menurut warga, praktek ilegal di klinik milik dokter berinisial JB tersebut sudah berlangsung puluhan tahun.
Praktek ini melibatkan banyak calo.
Praktek-praktek aborsi ini bukan sekali dua kali, kadang-kadang sering masyarakat itu mendengar gitu. Ya, lebih baik ditutup, tidak ada lagi praktek-praktek itu lagi. Ya, apa namanya? Ya berobat dokter Jabat udah gitu, yang setahu saya tapi gitu. Kayak klinik umum gitu ya? Iya, kayak klinik umum gitu. Kalau aborsi saya baru tahu ini setelah di koran gitu kan, di media itu baru pada tahu sekarang.